Kalian bukan cuma mempraktekkan teknik-teknik mencopet yang sudah saya ajarkan.
Melainkan kalian juga sudah tanpa sengaja berlatih untuk menyelamatkan diri.
Kalian nyatanya berhasil.
Lantas kenapa malah mau berhenti jadi copet?
Kang Cecep sudah pergi.
Itu bukan buat ngasih tempat ke saya.
Tapi dikembaliin ke bos Bubun.
Bos Bubun lagi proses sidang.
Dan kemungkinan bakal kena vonis bersalah.
Jadi Bos Bubun bakal nggak bisa cepet-cepet balik lagi.
Selama Bos Bubun belum balik lagi.
Saya yang tanggung jawab.
Cukup satu pertanyaan.
Karena kalian harus segera pergi operasi.
Time is money.
Saya boleh mengundurkan diri?
Sebagai copet.
Perjanjian kita cuma satu pertanyaan.
Saya akan pergi dari sini.
Saya nggak akan ikut cari uang lagi di sini.
Gak jadi bos kalian lagi.
Kang Bubun bakal balik lagi ke sini.
Bubun masih dalam proses sidang.
Saya yakin dia akan kena vonis bersalah.
Kalau dia balik lagi ke sini,
Gak tahu kapan.
Terus yang jadi bos siapa?
Setelah nggak di terminal lagi.
Kamu mau kerja di mana?
Di tempat lain.
Ini di mana?
Lihat dulu kakak, sepatu arsinil Bandung buatan Cibaduyut. Sepatunya, sepatunya.
Ya, tapi Willy pasti marah.
Masa kamu gak tahu?
Willy sama Boy kan bersaing buat dapetin kamu.
Kamu gak ikut bersaing juga?
Sepatunya, sepatunya. Silakan, Kakak.
Boleh dilihat-lihat dulu, Kakak.
Sepatu orisinil Bandung buatan Cibaduyut.
Sepatunya, sepatunya, silakan kakak.
Boleh dilihat-lihat dulu, kakak.
Sepatu orisinil Bandung buatan Cibaduyut.
Sepatunya.
Gak ada yang mampir.
Setiap hari kayak gini.
Kalau pagi memang jarang yang datang.
Paling baru ada yang beli siang.
Berarti harus sabar atuh ya.
Orang usaha memang harus gitu.
Sehari yang beli paling sedikit berapa orang?
Ribu. Ayo pulang.
bagus banget atu apa
pernah satu dagang
Aku
suhu yang macam itu lah
tim ini cukup berbucciata yang public
Willy pasti bakal ke sini.
Willy sama Boy jangan sampai tahu.
Kalau saya ke sini?
Kenapa Kang Cecep dipaksa keluar dari terminal?
Itu bukan urusan kita.
Urusan kita Willy yang sudah jadi pengkhianat buat saya sama teman teman.
Kang Cecep sudah pergi dari terminal.
Sekarang Willy yang pegang terminal.
Harusnya bukan sekarang.
Sebelum dia menempati posisi yang ditinggalkan Kang Cecep.
Kang Cecep sudah keluar dari terminal.
Berarti kerjaan saya sudah selesai.
Sekarang Willy yang pegang terminal.
Kesempatan kita.
Kerjaan saya cuma bikin Cecep pergi dari terminal.
Siapa pun yang pegang terminal sekarang.
Bukan urusan saya.
Yang penting urusan saya sudah selesai.
Saya tinggal nunggu janji Bubun.
Kalau Bubun ingkar janji.
Saya tunggu dia keluar dari penjara.
Harus ke toko buku.
Mau beli buku gambar.
Buat anak saya yang masih SD.
mau suruh perempuan ke lidah
Sini, Bu, biar saya.
Bu, ini kangkungnya bagus nggak?
Ada apa sih?
Saya dikejar tukang todong.
Udah lumping apa copet?
Tadi di pasar ada yang bilang copet.
Baru mau masak, Mak?
Dia kan rumahnya paling dekat dari sini.
Gak tahu, Bos.
Belum bangun kali, Bos.
Masa jam segini belum bangun?
Mungkin lagi ada kerjaan, Bos.
Mak mau ngulek bumbu buat masak tumis.
Kamu temennya copet yang tadi?
Beneran, kamu tadi dikejar tukang todong.
Si Denny kenapa belum datang juga ya?
Masih di rumah.
Kenapa belum ke markas?
Lagi betulin kunci pintu, kayaknya sudah berkarat, jadi susah dibukanya.
Kalau udah beres, cepet ke markas.
Dari si bapak yang nurun cukup gantengnya aja.
Tukang bohongnya mah gak usah.
Siapa yang telepon?
Temen-temen kamu yang sama-sama pengangguran.
Kumpulnya jangan sama pengangguran atuh.
Jadi kamu merasa punya teman senasib.
Harusnya kumpul sama orang-orang yang punya kerjaan.
Yang punya kerjaan mah nggak bisa diajak kumpul atuh, Mak.
Iya, saya telepon sekarang.
Udah sampai mana, Kang?
Masih di jalan tol.
Memangnya Akang dari mana?
Itu Kang Mus.
Biarin aja Denny ketinggalan berita.
Silahkan duduk, Kang.
Mau pesan apa?
Kang Cecep udah pergi dari terminal.
Wah, nggak pas itu.
Makanya sekarang dia yang harus kita usir dari terminal.
Aku gak nyangka kamu mau ngerubah aturan kamu.
Karena aturan Kang Mus menurut aku masuk akal.
Bisnis itu harus saling menguntungkan.
Keuntungannya sebanding dengan investasi masing-masing.
Kalau ikut aturan aku.
Investasiku berupa pinjaman berbunga.
Gimana pun kondisi bisnisnya, secara teori aku pasti untung.
Bahkan ketika yang lain buntung.
Itu nggak saling menguntungkan.
Aku cuma mau untung sendiri.
Itu nggak fair. Generasi baru Effervescent, suplemen daya tahan tubuh plus vitamin C.
Udah jadi semua?
Saya udah keluar dari terminal.
Terus sekarang siapa yang pegang?
Tasik, Tasik, Tasik.
tasik tasik tasik
Tasik.
banaran banaran banaran
banaran banaran banaran
Tasik, Tasik, Tasik. Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Kamu masih punya hutang?
Batas waktu yang sebenarnya udah lewat jauh.
Sekarang saya pegang terminal. Mudah-mudahan.
Mudah-mudahan saya bisa kumpulin uang segitu dalam waktu yang gak lama.
Saya lagi di kantor.
Nanti aja ngebahasnya.
Cecep sudah keluar dari terminal.
Saya sudah tahu.
Willy itu teman aku dari kecil.
Waktu orang tua aku masih susah.
Kami bertetangga.
Dia pinjam uang ke aku 30 juta.
Sekarang bosnya di penjara.
Jadi dia yang tanggung jawab.
Di tempatnya Mang Uu.
Hari ini sudah gak ada yang harus kamu kerjain.
Kamu boleh pergi.

hati hati di jalan
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.

Kenapa? Kita hari ini salah dua kali.
Copet yang beroperasi di pasar.
Kita salah nangkap orang.
Kita nggak berguna.
Selain cuma jadi tukang narik iuran.
Iya.
Tadi.
tadi copetnya lolos ya
Polos ya?
Terus kamu juga selamat.
terus kamu juga selamat
Tadi salah tangkap ya?
Hari ini kita masih beruntung.
Masih bisa lolos, masih bisa selamat.
Gak tahu kalau nanti atau besok.
Aku kayaknya mau berhenti jadi copet.
Tapi masalahnya bos saeb gak akan ngebiarin kita gitu aja.
Sepatunya, sepatunya, silakan kakak.
Boleh dilihat-lihat dulu, Kakak.
Sepatunya, sepatunya, silakan kakak.
Boleh dilihat-lihat dulu, Kakak.
Kamu minta aja backing Mira buat jadi backing kamu juga.
Saya udah punya pikiran kayak gitu.
Hari ini saya ketangkep.
Sempat disiksa preman pasar.
Untung kamu gak dibawa ke kantor polisi.
Atau dibakar massa.
Makanya sebelum nanti itu kejadian.
Saya mau berhenti jadi copet.
Saya perlu bantuan kamu.
Orang yang waktu nyari bos saeb bareng kamu.
Yang orangnya tinggi, hitam, brewok.
Itu saudara aku, Kang Cecep.
Tapi kita udah gak bisa minta tolong dia lagi.
Terakhir aku nelpon.
Dia marah sama aku.
Dia bilang, kamu jangan ngaririweuh wae atuh.
Kamu udah gede, urus diri kamu sendiri.
Kata Mira, saudaranya nggak bisa bantu kita.
Soalnya terakhir dia nelpon.
Dia bilang jangan ngerepotin aja.
Suruh ngurus diri sendiri.
Ngopi dulu biar enjoy.
Kabar suami gimana?
Ya gitu aja.
Ya gitu aja itu gimana?
Saya nanya kabarnya, bukan bentuknya.
Di rumah terus.
Gak kerja, gak usaha.
Kenapa Cemumun malah jadi curhat?
Waktu itu saya lagi bingung.
Padahal waktu itu.
Mau udah ngelarang.
Terus Kang Mus udah ngasih peringatan.

Bilang sama suami Cemumun.
Perempuan itu diciptakan dari tulang rusuk.
Adanya di samping buat jadi pendamping.
Bukan jadi tulang punggung.
Gak mau ah.
Nggak mau. Kenapa?
Nanti dia marah.
Karena saya udah gak bisa store lagi ke dia.
Istri kamu gak bisa ngerti keadaannya.
Justru dia yang manas manasin saya balik ke terminal.
Waktu saya mau bilang mau keluar dari terminal.
Karena masalahnya udah jadi rame.
Biar situasi jadi aman, jadi tentram.
Dia malah bilang.
Kalau nggak ada uang, gimana bisa tentram?
Istri kamu udah tahu?
Kalau sekarang kamu udah nggak di terminal.
Baru lulus tahun kemarin.
Udah coba nyari kerja?
Udah, tapi belum dapet.
Anak-anak Cemumun yang lain?
Tiga-tiganya masih sekolah.
Yang paling kecil masih SD kelas 5.
Jadi Cemumun sendiri cari nafkah buat makan.
Suruh suaminya ketemu dokter atau mantri.
Jangan ada sisa.
Terus rencana selanjutnya gimana?
Yang penting satu masalah sudah selesai.
Saya waktu nyopet di pasar ketahuan.
Saya yang ketangkep, Bos.
Terus gimana caranya kamu bisa lepas?
Waktu saya lagi disiksa preman.
Karena disisa sama preman.
Padahal saya nggak salah apa-apa.
Premannya jadi ketakutan.
Terus ngelepas saya.
Kita harus lebih waspada.
Biar nggak salah lagi.
Biar nggak di sini lagi sama yang dagang.
Tadi copetnya lolos ya?
Tadi salah tangkep ya?
Saya mau berhenti jadi copet, Bos.
Takut kejadian kayak tadi lagi.
Tapi lain waktu belum tentu.
Saya juga mau berhenti jadi copet.
Mahasiswiku sekalian. Tadi itu adalah

Tanpa sengaja berlatih untuk.
Kalian nyatanya berhasil.
Lantas kenapa malah mau berhenti jadi copet?
Kang Cecep sudah pergi.
Itu bukan buat ngasih tempat ke saya.
Tapi dikembaliin ke bos Bubun.
Bos Bubun lagi proses sidang.
Dan kemungkinan bakal kena vonis bersalah.
Jadi Bos Bubun bakal nggak bisa cepet-cepet balik lagi.
Selama Bos Bubun belum balik lagi.
Saya yang tanggung jawab.
Termasuk ngeberesin tanggung jawab Bos Bubun ke teman saya.
Bos Bubun punya hutang 30 juta.
Meskipun kita punya tanggung jawab buat bayar hutang bos bubun.
Kalian saya jamin masih bisa bawa pulang uang seperti biasa.
Jatah saya dan kalian sama.
Cuma posisi kita yang beda.
Setelah Kang Cecep pergi, situasi rame selama hampir satu bulan ini.
Mudah-mudahan normal lagi.
Boris sama Cuy lagi beli nasi bungkus. Dari tadi atau baru jalan? Baru. Kasih tahu belinya 4.
Jack, Emen, awas di jalur bis.
Boy, Acai, Iding di jalur angkot.
Ada yang mau usul atau protes?
Kalau nggak ada, sekarang bubar.
Kamu kan kenal Kang Ujang.
Kenal Kang Cecep nggak?
Kang Cecep temannya Kang Ujang.
Kenal di mana?
Kenal dari teman ke teman aja.
Kamu kenal Kang Cecep?
Berarti agak ngeri juga ya kalau ngedeketin kamu.
Kan saudaranya Kang Cecep.
Gak ada hubungannya.
Memangnya kamu gak dijagain sama dia?
Mungkin dulu iya, sekarang enggak.
Dulu katanya kalau ada apa-apa hubungin dia.
Kalau ada masalah dia ngebantu.
Tapi kemarin dia bilang.
Kamu jangan ngaririweuh wae atuh.
Kamu udah gede.
Urus diri kamu sendiri.
Kenapa dia begitu?
Selain Kang Cecep, ada saudara lain di Bandung?
Kayaknya ada, tapi aku nggak tahu.
Ada, tapi nggak banyak.
Kenapa nanyain pacar?
Cuma mau tahu aja.